Harga tadi bawang merah 35, bawang putih 40, sama seperti di provinsi-provinsi yang lain.
Saya kira kalau posisi harga seperti ini saya kira sangat baik.
Karena ini anu loh, udah seminggu lagi Lebaran.
Utamanya berkaitan dengan jalan, yang berkaitan dengan rumah sakit.
Karena kan kita ini mau mendistribusikan alat-alat kesehatan ke rumah sakit-rumah sakit daerah.
Jadi kesiapan ruangan, kesiapan bangunan fisik yang ada di setiap rumah sakit daerah itu perlu dilihat betul.
Karena yang mau kita bagi berapa?
Butuh listrik, butuh ruangan, sehingga kita harus melihat kesiapan daerah. Ya. Saya Audrey Chandra.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.